Dasar sialan si Prio itu.
Bikin gue nggak bisa tidur semalaman.
Aneh kagak mau tahu.
Pokoknya sampai akhir minggu ini.
Kalau ibu tidak bisa bayar sewa rumah.
Jangan salahkan aneh.
Kalau aneh akan mengusir ibu sekeluarga dari sini.
Jangan, Pak Umar.
Kasih saya kesempatan.
Saya janji sampai akhir bulan akan saya bayar.
Kok malah makin lama?
Ane ini kurang baik apa sama Ibu Alima?
Dari pertama kali tinggal di sini 5 tahun yang lalu.
Apa pernah aneh taikin sewa rumah?
Kami berterima kasih untuk itu, Pak Umar.
Tolong kasih keringanan.
Sudah, sudah, sudah.
Ane kasih waktu sampai akhir bulan.
Tapi jangan meleset lagi.
Terima kasih, Pak Umar.
Malam ini kita akan check in di mana, sayang? Terserah kamu aja, sayang. Yang penting malam ini bikin aku.
Happy. Sudah pasti sayang, sudah pasti. Aku akan bawa kamu terbang ke awang-awang. Ya, sampai langit.
Semua usaha abang macet. Bagaimana dong, Bang, dipikirin usaha lain, Bang?
Apa? Kok apa? Ya yang ayah bilang tadi. Gimana sih?
Bentar lagi udah dapet duit tuh kan. Abang udah tagih belum uang kontrakannya?
Dia bilang itu akhir bulan dia janji mau bayar. Nah terus diam aja. Ditagih kayak bagaimana caranya?
Itu rumah kan rumah kita, Bang, udah hak kita. Pokoknya ayah kagak mau tahu gimana caranya kalau misalnya.
dia belum bayar diusir aja deh ya ya ya ya ya ya
Hei, ngapain lu ngeliatin gue? Bego lu.
Anak itu pasti lagi merhatiin Mimin. Randy.
Iya, Bu. Ada apa, Bu? Tolong bantu Ibu bawain karung ini ke dalam.
Iya, Bu. Ibu nggak suka ya Kak Randy merhatiin Teh Mimin?
Ibu memang harus menghalangi kakakmu, Ning. Ibu nggak mau cinta kakakmu yang terpendam jadi berkembang.
Bu Halimah, wortelnya mana?
Wortelnya nggak kebagian, Bu. Habis harganya naiknya tinggi banget.
Bu, Randy pergi dulu ya, Bu.
Loh, mau ke mana?
Randy mau coba cari kerjaan, Bu.
Nin, kakak pergi dulu ya.
Bantuin ibu loh.
Saya tambahin ya, Bu ya.

nanti bu mau ke rumah
nanti bu mau ke rumah
nanti bu mau ke rumah

nanti bu mau ke rumah

Aku.
Aku
Aku
Aku.

nanti bu mau ke rumah
nanti bu mau ke rumah
Aku.

Aku
Eh, ngapain lu di situ ngeliatin gue, hah? Dasar culun.
Makin keren aja.
Nggak tahu siapa.
Kalau dia sih pasti pacarnya orang kaya.
Mana mau si Mimin pacaran sama orang miskin.
Dari zamannya gadis aja dia udah jadi cewek matre.
Namanya diganti Mike.
Apalagi sekarang janda.
Itu baru namanya cewek pinter.
Mana mau pacaran sama cowok kere.
Kecantikan itu harus dimanfaatin.
Ya nggak, Bu Halimah?
Besok belanja lagi ya, Bu.
Bapak sedang sibuk.
Bisa marah kalau Mbak langsung masuk aja.
Heh, lu kan tahu siapa gue.
Saya tahu, Mbak.
Tapi kenapa lu masih bawel aja?
Dengar ya, dari kemarin gue udah coba untuk telepon.
Tapi dia nggak mau nerima telepon dari gue.
Dan sekarang gue mau langsung nemuin dia.
Kenapa Mas nggak pernah mau nerima telepon dari aku? Hah?
Kamu jangan teriak-teriak begitu dong.
Biarin semua orang tahu kalau Mas sudah mengambil aku tapi nggak mau bertanggung jawab.
Jadi kamu datang sini ingin membuat saya malu?
Kamu jangan macam-macam ya.
Nanti kamu sendiri yang akan rugi.
Rugi apa, Mas?
Aku bukan siapa-siapa di kantor ini.
Tapi Mas, Mas seorang direktur di kantor ini.
Mas akan malu kalau aku membuka semua rahasia Mas selama ini.
Jadi kamu datang ke sini ingin membeberkan rahasia saya?
Kamu ingin teriak-teriak?
Silakan, silakan kamu teriak-teriak.
Saya tidak pernah takut diteror.
Sebab semua orang juga sudah tahu kelakuan saya bagaimana.
Laki-laki yang sangat mendambakan cinta.
Tapi lemah kepada perempuan.
Karyawan saya juga sudah tahu.
Istri saya di rumah juga sudah tahu.
Kalau saya sering selingkuh.
Saya tanggung jawab.
Kalau saya sudah jatuh cinta sama orang,
Semuanya akan saya berikan.
Tapi buktinya sekarang Mas.
Gak mau bertanggung jawab kan?
Kecuali yang satu itu.
Saya tidak akan memberikan kamu status.
Sebab istri saya sudah begitu baik hati sama saya.
Dia bebaskan saya.
Dia izinkan saya untuk pacaran dengan siapa saja.
Asalkan tidak menikah.
Masa sekarang saya mau mengkhianati dia?
Tapi masalahnya, Mas.
Aku udah telat 3 bulan.
Aku butuh suami, Mas.
Saya kan sudah sarankan.
Gugurkan kandunganmu itu.
Aku nggak mau menggugurkan kandunganku.
Aku nggak mau aborsi lagi, Mas.
Karena itu akan membahayakan nyawaku.
Ini hasil dari buah cinta kita berdua, Mas.
Yang hanya ingin berpetualang.
Tidak terpikir soal status.
Aku nggak semurah itu, Mas.
Kita cari jalan lain.
Atau mungkin juga.
Bekas pacar kamu.
Yang mau menikahi kamu secara resmi.
Setelah kamu menikah,
Saya tetap akan bertanggung jawab secara materi.